Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono memastikan ketua umum partai yang hadir.
Dalam acara peluncuran bukunya tidak membahas koalisi Pilpres 2024.
AHY menegaskan silaturahmi kepada seluruh tokoh politik harus terus berjalan.
Kamis malam, sejumlah tokoh hadir dalam acara peluncuran buku Transformasi AHY di Jakarta Theater.
Di antaranya Ketua DPP PDIP Puan Maharani, Ketua Umum PKB Muhaimin Iskandar.
Ketua Umum Partai Perindo Hary Tanoesoedibjo, Wakil Ketua Umum Partai Golkar Bambang Soesatyo.
Bakal calon presiden dari Koalisi Perubahan Anies Baswedan.
Serta jajaran petinggi dari Koalisi Perubahan untuk Persatuan.
AHY mengatakan seluruh tamu yang hadir, terutama ketua umum partai.
Tidak membahas soal koalisi Pilpres.
AHY menegaskan seluruh tokoh politik menjalin hubungan baik.
Dan menghargai walau berbeda pilihan dalam dunia politik.
Yang jelas malam hari ini.
Bukan acara politik, walaupun banyak politisi yang datang.
Tidak bicara koalisi kita.
Tapi membicarakan bagaimana Indonesia juga sebagai bangsa harus terus bertransformasi.